Calon Wakil Gubernur nomor urut 1 Silviana Murni hari Sabtu berkampanye dengan cara menggelar arisan.
Dan juga silaturahmi di Kelurahan Srengseng, Jakarta Barat.
Cara ini dilakukan Silvi untuk menjaring pemilih perempuan yang selama ini menjadi andalannya.
Kepada warga, Silvi menegaskan bahwa dirinya adalah orang yang berpengalaman untuk mengelola pemerintahan.
Ia sudah 31 tahun untuk menjadi PNS di DKI Jakarta dan memegang 11 jabatan penting.
Silvi juga berjanji jika terpilih, ia akan memberikan bantuan langsung sementara dan dana pemberdayaan komunitas.
Bantuan langsung sementara untuk lansia yang ditawarkan sebesar 5 juta rupiah setahun.
Pasangan calon gubernur Agus Harimurti Yudhoyono ini juga akan menggelontorkan dana 1 miliar rupiah.
Per satu rukun warga untuk pemberdayaan komunitas.
Dana ini adalah untuk memberdayakan masyarakat dalam komunitas.
Nah, seperti itu.
Alhamdulillah, jadi saya setiap datang saya selalu lihat petanya.
Kami alhamdulillah sudah punya peta, oh kalau ke sini yang dibutuhkan ini.
Nanti kita sudah siapkan juga draft untuk membuat pedoman bahwa anggaran ini bagaimana.
Dari hulu sampai hilir kita udah siapkan.